Papi cuma mau tanya, ini belinya di mana?
Di Paster, kalau mau masuk tol, lihat sebelah kiri, di situ banyak yang jual makanan buat oleh-oleh.
Kalau mau beli di tempat lain juga bisa. Yang jual ranginang mah banyak.
Kurangin ini sekarang.
Semoga mami kamu cepat sembuh ya.
Gak boleh ya?
Kata Kinanti nggak usah.
Bantu doa aja.
Ih, kayak truk aja pakai gandengan segala.
Bantu saya jadi menteri.
Agar saya bisa membantu kalian berdua, para pion.
Untuk jalan sampai ujung.
Berubah, bebas memilih.
Jadi benteng, kuda, atau peluru.

Bye.
Semua boleh pulang dulu.
nuh ntar selesai
gak ada batang selesss
Thank you.
gue aja kita istirahat dulu ya skak
nah ini senang dua ya

oh bun dimana senang dua eik lu
Selamat sore, Pak Kusmana.
Teman saya susah menghubungi Bapak.
Susah mencari bapak.
Saya sekarang tahu di mana rumah Bapak.
Di mana rumah orang tua Bapak?
Di mana rumah mertua Bapak?
Dan di mana anak-anak Bapak sekolah?
Ingin uangnya dikembalikan.
Kalau hari ini belum ada uang.
Meskipun belum lunas.
Mobil dan STNK ini.
Bisa dititipkan ke teman saya.
Cintai kota ini.
Buang ke tempat sampah.
Punten.
Punten.
Pun.
Eh, Kang.
Teh Kinantinya ada?
Boleh dimasukin motornya?
Gak usah ngejelasin motor pinjeman atuh, Kang.
Deh, saya juga nggak nanya.
Kasih Toimas temenin ibu.
Sekarang lagi tidur.
Ini aku beli oleh-oleh tadi di jalan.
Kayak dari jauh aja boleh segala ya.
Emangnya nggak boleh?
Bukan buat mami kamu.
Aku nggak tahu mesti bawa apa.
Kalau mami kamu lagi sakit.
Itu buat papi kamu.
Bukan buat aku.
Kamu minta aja sama papi.
Udah sebentar ya.
Ini dari Uyan.
Uyan temen Kinanti.
Yang waktu itu mau bikin perpustakaan.
Kamu mau ke mana?
Mau bikin minum buat Uyan.
Kenapa nggak nyuruh Imas aja?
Iya, oleh-oleh, Pak.
Buat dimakan lah.
Tapi harus digoreng dulu.
Maaf, saya nggak beli yang sudah digoreng.
Itu oleh-oleh biasa.
Kok nggak duduk?
Papi cuma mau tanya, ini belinya di mana?
Kalau mau masuk tol, lihat sebelah kiri.
Di situ banyak yang jual makanan buat oleh oleh.
Kalau mau beli di tempat lain juga bisa.
Yang jual ranginang mah banyak.
Kurangin ini sekarang.
Mami udah bangun?
Mami dengar suara papi.
Ada temennya Kinanti bawain rengginang.
Udah dua kali ke sini.

Mami belum lihat.
Kan dia baik bawain rengginang.
Mami mau rengginangnya.
Itu lagi digoreng sama Imas.
Makannya sambil duduk di ruang tengah aja ya.
Mami bosen tiduran terus.
Gak jadi ke Jakarta?
Oh ya, gimana perpustakaan? Rame?
Sudah buka, tapi sepi.
Anak-anak nggak suka ke perpustakaan.
Mereka lebih suka main.
Aku juga gitu.
Lebih suka main daripada ke perpustakaan.
Padahal membaca itu bisa menambah pengetahuan.
Walaupun yang dibaca cuma buku cerita.
Iya juga sih.
Nungguin mami kamu.
Enggak, lagi ada tamu.
Tadi aku sama Adit mau ke sana nggak boleh.
Bukan gak boleh.
Tapi nggak usah.
Ya udah deh, kalau lagi ada Uyan.
kalau masih commerce lagi